Semua kerepotan karena ngurusin bayinya yang rewel dan bawel. Ya udah, mah gini aja. Kita bawa bayinya ke kantor. Nanti biar aku siapin satu ruangan.
Khusus bayi. Jadi Mita bisa kerja dan juga bisa mengurus bayi. Selesai kan, beres. Kamu tuh kenapa sih? Segitu-gitunya ngebelain dia, hah? Ma, Mita itu berbakat.
Kuliahnya ke Arvino.
Tapi bakat desainnya besar.
Kalau diajak gabung di perusahaan lagi.
Mau nggak ya dia?
Sayang kalau cuma di rumah aja ngurus anak.
Kamu tadi nonton siaran aku nggak? Sayang. Halo, sayang. Kamu dengar aku?
Ya, halo.
Karena aku banyak kerjaan lah ya.
Oh ya udah nggak apa-apa.
Ya, tapi sesibuk apa pun kamu,
Kamu nggak boleh sampai telat makan siang.
Yaudah, aku jemput kamu sekarang ya.
Kita makan siang bareng.
Soalnya aku ada meeting.
Gak apa-apa ya?
Rese banget sih.
Masa gue kalah penting sih sama klien-kliennya dia itu?
Gue tuh gak pernah ditolak sama cowok.
Kalau aku terus-terusan kasih perhatian ke kamu,
Kamu pasti akan luluh juga.
Ya wajar aja sih.
kalau mereka nggak ngijinin aku makan siang

Kamu nyariin aku?
Kamu ngapain di dapur, Mit?
Tempat kamu itu bukan di sini.
Tempat kamu itu di kantor.
Kamu tuh berbakat.
lihat di sini
Aku nggak tahu kapan aku bisa wujudin cita-cita aku ini.
Kamu kerja aja lagi di kantor aku.
Aku boleh masuk kantor lagi.
Boleh, Mit. Tapi yang aku pikirin, nanti apa kata orang-orang ya?
Dulu kamu namanya Julie, terus sekarang ganti jadi Mita.
Mama nggak setuju.
Kamu apa-apaan sih? Ngajak-ngajak si Mita kerja di kantor.
Yang ngurusin bayinya tuh siapa?
Ma, kan bisa sewa babysitter. Kok susah banget sih?
Waktu ibunya ini kabur dari rumah, kita semua kerepotan karena ngurusin bayinya yang rewel dan bawel.
Ya udah mah gini aja. Kita bawa bayinya ke kantor.
Nanti biar aku siapin satu ruangan khusus bayi.
Jadi Mita bisa kerja dan juga bisa mengurus bayi.
Selesai kan, beres.
Kamu tuh kenapa sih? Segitu-gitunya ngebelain dia, hah?
Ma, Mita itu berbakat, Ma. Dia harus berkembang.
Sekali Mama bilang tidak, tidak.
Udahlah, omongan mama tuh nggak usah kamu pikirin ya.
Sekarang yang penting kamu gambar lagi.
Kamu gambar yang bagus, nanti kamu kasih aku.
jadi supaya aku bisa kasih ke orang lain
Kantor aku untuk mempertimbangkan kamu masuk ke sana lagi, ya.
Ya udah deh, abis ini aku kerjain ya, Mil.
Nggak ada abis ini. Sekarang, ya. Aku tunggu. Ayo sana.
Tunggu, Mil. Tapi kalau Mama marah gimana?
Udahlah, itu urusan aku aja, kamu nggak usah pikirin.
Kamu apa-apaan sih kok manggil pakai sayang gitu?
Mil, kamu tuh harus membiasakan diri dong.
Kan kita kan udah jadian.
Masa kamu masih malu-malu kayak gitu sih?
Iya, aku tahu, tapi kan nggak usah pakai sayang bisa.
Kayak ABG baru pacaran aja nggak enak dilihat sama orang.
Semakin kamu malu-malu kayak gini, aku jadi tambah suka sama kamu.
Udah lah ya, aku mau mandi dulu.
Sip, pas banget aku baru mau ngajak kamu nonton nanti malam.
Aku lagi capek, Al. Lain kali aja ya.
Ih, kok kamu gitu sih, Mel?
Kamu tuh gak pernah ada waktu buat aku deh.
Sarapan buru-buru, makan siang nggak pernah bisa.
Terus sekarang aku ngajak kamu nonton, kamu nolak.
Kan kamu sendiri yang janji kalau kamu akan ngelakuin apa aja.
Untuk orang yang nemuin keponakan kamu.
Ya udah oke deh Al. Kalau hitung-hitung balas jasa, ya udah oke.
Mil, aku tuh gak hitung-hitungan kali. Aku tuh beneran sayang sama kamu.
Dan aku tuh harap kamu tuh bisa ngertiin dan kamu bisa ngehargain perasaan aku, Mil.
Udah, stop, stop. Nggak usah perpanjang kemarahan kamu ya.
Stop sampai di situ aja. Kamu sekarang tunggu di sini, aku mandi sebentar.
Selesai, kita berangkat ya. Sebentar.
Kamu tahu nggak, Vin?
Bentar lagi Mama bisa mewujudkan cita-cita Mama jadi desainer.
Om kamu tuh baik deh. Dia nawarin mama kerja di kantor lagi.
Doain Mama ya, Nak. Mudah-mudahan semuanya bisa lancar.
Kamu gak usah takut, sayang.
Karena kata om kamu, kamu boleh dibawa ke kantor.
Asik kan? Jadi kita bisa sama-sama terus.
Ya udah, Mama tinggal bentar ya, Vin. Mama mau bawa ini ke om kamu dulu.
Apaan ya?
Itu di
Aku rencana.
Ajak dia lagi.
Perusahaan. Bentar, bentar.
Ini nggak salah.
Sorry ya Mil, tapi kalau aku boleh kasih saran,
Kamu nggak mau dong kalau sampai perusahaan papa kamu bangkrut.